Sejumlah pengungsi memadati posko kesehatan lapangan Jagakarsa.
Di Desa Jambudipa, Kecamatan Warung Kondang, Cianjur, Jawa Barat sejak Minggu pagi.
Berdasarkan catatan tim medis dan sukarelawan,
Hingga pukul 10 pagi tercatat 30 orang datang untuk berkonsultasi dan berobat di posko ini.
Jumlah ini meningkat 3 kali lipat dibanding hari kemarin.
Itu pengen obat ya buat anak gitu.
Karena itu batuk, batuknya udah muntah-muntah gitu.
Takut saya setiap datang der-der, makanya saya tuh sekarang darah tinggi.
Jadi takut banget sekarang darah tinggi 190 per 100.
Setiap deg-deg saya ini harus dipegang begini, tak sakitnya.
Setiap iya sakit ininya jantung.
apalagi bu yang peluk
Banget, iya. Sangat, iya. Apalagi Bu yang keluhan Ibu apa?
Semuanya banyak yang ini kepala sakit.
Petugas diturunkan, yang 15 orang di antaranya merupakan tenaga medis yang berjaga 24 jam setiap hari.
Mayoritas warga yang sakit mengeluhkan gejala demam, batuk, pilek, iritasi, dan dispepsia selama berada di posko pengungsian.
Tak sedikit pula.
Penyakit penyerta bawaan yang kembali kambuh karena warga yang mengalami stres yang dipicu oleh trauma.
Empat orang sempat dirujuk ke rumah sakit terdekat.
Ya, keluhan-keluhan kesehatan flu, pilek, batuk, sakit kepala, meskipun ada juga yang agak berat.
Namun kita upayakan misalnya ada yang sakit stroke dan sebagainya.
Ada yang butuh kursi roda, tripoid karena udah lansia di sini agar jalannya mereka bisa dibantu oleh alat-alat bantu disabilitas tadi.
Hingga hari ini sedikitnya 600 orang mengungsi ke posko Jagakarsa.
Mereka dan tim medis tidak hanya memerlukan bantuan berupa makanan dan logistik seperti terpal.
Tetapi juga obat-obatan yang stoknya mulai menipis pada hari ke-7 pasca gempa di kawasan Cianjur.
Larissa Aradia, Maria Oktober, Cianjur, Jawa Barat.